Aktivitas di usia lanjut memang tidak sepadat saat usia produktif.
Berkurangnya kemampuan fisik membuat kaum lanjut usia atau lansia harus menyesuaikan dengan kemampuan masing-masing.
Namun aktivitas seperti ini bisa membuat mereka gembira.
Seperti Rostuti, wanita berusia 84 tahun ini sangat menyukai aktivitas senam di pagi hari.
Baginya, fisik yang renta bukan berarti menghentikan segala aktivitas.
Apalagi menurut mantan atlet lompat jauh Pekan Olahraga Nasional di usia remaja ini, aktivitas fisik perlu dilakukan ketimbang berdiam diri.
Rostuti adalah salah satu penghuni yang aktif berolahraga di antara 20 warga hunian lansia di Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Wanita yang pernah mengajar di Fakultas Teknologi Pertanian Institut Pertanian Bogor ini menganggap berkegiatan di usia senja, termasuk berkumpul, lebih menyenangkan ketimbang mengurus diri sendiri di rumah.
Alhamdulillah saya nggak perlu capek-capek seperti waktu saya di rumah.
Saya harus nyari tukang masak, nyari ini, ngatur meja, ngatur sopir mau dikasih itu.
Di sini alhamdulillah Mas, terima kasih sekali.
Memberikan kesempatan lansia bersosialisasi perlu diketahui oleh keluarga.
Meskipun terbatas secara fisik, kebutuhan psikis mereka masih bisa berkembang.
Psikolog mengingatkan anggota keluarga lansia untuk selalu memonitor keinginan mereka.
Jadi kalau zaman dulu ada mitos nih, oh kita udah tua lah, nggak bisa belajar apa-apa. Nah itu sekarang sudah tidak terbukti sebenarnya.
Karena secara penelitian sudah ada bahwa otak kita itu masih bisa belajar, masih bisa mempelajari.
Hal yang baru meskipun secara usia sudah tua karena ada neuroplasticity-nya.
Dia bisa berkembang sendiri kalau memang dilatih secara rutin.
Kemampuan otak lansia yang masih bisa berkembang sejalan dengan keinginan mereka untuk bersosialisasi.
Psikolog mengingatkan keluarga lansia perlu mengetahui tempat atau komunitas yang cocok.
Tempat yang kita mau titipkan orang tua kita ini, lansia kita ini, tempatnya seperti apa gitu ya.
Apakah sangat bisa mengakomodasi orang tua kita nanti, para lansia ini gitu ya.
Dan yang terpenting, kita perlu selalu punya waktu ya.
Meskipun kita nanti menitipkan orang tua kita, tapi bukan berarti kita bisa sibuk sesibuk-sibuknya gitu.
Sementara kaum lansia menganggap bergabung ke dalam komunitas bukan berarti menyingkirkan mereka.
Lebih dari itu, mereka justru menemukan tempat yang layak.
Jadi tempat ini itu untuk
Membuat kebahagiaan di hari tua.
Jangan dianggap sebagai dibuang.
Salah, orang tuanya nggak menganggap begitu.
Yang itu anaknya.
Itu yang problem itu.
Khalayak ramai ini diberitahu bahwa.
Lansia berhak bahagia.
Terbatasnya kemampuan fisik tidak membuat mereka meniadakan kebutuhan fisik dan psikis.
Anggota keluarga, baik anak, cucu, menantu, perlu terus berkomunikasi terhadap kebutuhan mereka.